Anda pasti punya teman atau rekan yang selalu pamer tentang liburannya, hobi makan di restoran mahal, atau memakai item fashion terkini.
Gaya hidupnya tampak menyenangkan dan bikin iri.
Lantas pertanyaannya, bagaimana cara mereka memperoleh itu semua?
Bisa jadi karena gajinya besar atau jangan-jangan gaya hidupnya didapat dari berutang.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Selamat pagi Mbak Prita.
Ya, Mbak Prita, aku ingin membacakan sedikit nih dari survei dari data dari Northwestern Mutual 2018. Selamat pagi.
Planning and Progress tadi, generasi milenial berusia 18 hingga 34 tahun ini memiliki utang terbanyak sepanjang tahun lalu.
Tak hanya itu, sebuah survei terbaru dari Credit Karma menemukan hampir 40% milenial menghabiskan uang yang tidak dimilikinya.
Dan terlilit utang demi gaya hidup dan hubungan sosial.
Nah, pertanyaan saya ini ya, apakah generasi milenial ini
Memang rela terlilit utang demi gaya hidup dan pergaulan nih, Mbak?
Oke, kalau kita lihat ya, sebetulnya apa sih yang dialami oleh generasi milenial?
Tentunya pertama mereka memasuki dunia kerja. Kemudian kalau generasi milenial tuh kemungkinan sekarang sudah di dalam dunia kerja itu.
Antara 10 bahkan sampai 20 tahun.
Nah, dalam perjalanan tersebut kan pasti ingin memenuhi berbagai tujuan-tujuan keuangan dalam hidupnya.
Pada saat tujuan keuangan dalam hidupnya memiliki target.
Yang di atas dari kemampuan finansialnya, maka dia pasti akan lari kepada kemudahan mendapatkan pinjaman.
Dan memang generasi milenial kemudahan mendapatkan pinjaman ini menjadi sangat-sangat fluid ya.
Jadi lancar banget gitu loh dari mulai adanya kartu kredit, kredit tanpa agunan.
Bahkan sekarang beberapa tahun terakhir pun juga memasuki yang namanya pinjaman online.
Oleh sebab itu, memenuhi tujuan keuangan dirasa jadi lebih mudah karena adanya bantuan pinjaman.
Mbak, ini yang menarik adalah data dari OJK dia Mbak mengenai rekening fintech.
Salah satunya yang mempermudah ya generasi milenial untuk berbelanja.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mbak?
Saya melihatnya ini sebagai suatu fenomena yang tidak mengagetkan.
Karena memang kita harus akui dengan keberadaan media sosial.
Di mana informasi pun terasa datangnya lebih cepat.
Kemudian adanya fenomena bahwa kita merasa pencapaian hidup itu juga dilambangkan dengan status status sosial.
Maka menjadi sangat wajar pada saat kita melihat generasi muda itu tidak mampu menunda kebutuhannya.
Atau keinginannya yang mungkin belum sesuai dengan kemampuan finansial dan dia beralih kepada bantuan pinjaman.
Dan menarik sekali pasti salah satunya adalah adanya.
Aplikasi paylater ya salah satunya, Mbak.
Berarti kalau kita bicara dengan banyaknya complementary facility yang mempermudah.
Bisa dikatakan generasi milenial ini lebih besar berhutang dibandingkan kalau kita berbanding dengan generasi Y, X.
Dulu para orang tua ataupun generasi kita, Mbak.
Sebenarnya kalau datanya saya tidak punya ya.
Tetapi mungkin gini, kalau untuk generasi yang lebih senior itu kemudahan mengambil pinjaman tanpa agunan tuh mungkin lebih sedikit.
Bahkan mungkin tidak ada.
Maka bisa saja generasi senior juga banyak yang memiliki hutang, tetapi hutangnya itu mostly memang ada agunannya.
Contohnya kalau generasi dulu kan suka beli tanah, rumah, atau hal-hal yang sifatnya ada barangnya ya.
Kendaraan tuh paling sering tuh kalau saya dengar yang generasi senior.
Sedangkan kalau generasi yang lebih junior seperti milenial dan bahkan Z itu diberikan kemudahan untuk mengambil pinjaman yang lebih kecil-kecil tapi tanpa agunan.
Jadi sebenarnya konsepnya sih sama, yaitu tidak memiliki kemampuan untuk menunda keinginan.
Namun bedanya kalau yang generasi senior itu ada agunannya, jadi apes-apes kalau sampai kredit macet yang masih ada yang dijual.
Kalau yang generasi lebih junior ini, kalau apes-apes sampai macet, waduh apa yang mau dijual?
Iya, Mbak, yang menarik ini ada literatur saya baca.
Mereka generasi milenial mengklaim bahwasannya kondisi ini terjadi karena tadi ada kapitalisme.
Kemudian juga rendahnya pemerintah memberikan keamanan terhadap anak muda terkait dengan pinjaman, lalu juga terkait dengan politik industri besar.
Bagaimana Anda melihat ini, Mbak?
Oke, saya sih melihat dunia luar eksternal itu bisa melakukan inovasi apa pun.
Tetapi pada akhirnya kontrol atau kendali terhadap pengeluaran kita itu ada di diri kita sendiri.
Jadi kalau saya melihat bahwa fasilitas di luar itu harusnya memudahkan.

Tapi kitanya yang harus bisa memfilter.
Mana yang memang kita butuhkan atau memang sesuai dengan apa yang mampu kita lakukan.
Oleh sebab itu pentingnya melakukan perencanaan keuangan dalam hal mengevaluasi kesehatan keuangan kita masing-masing secara berkala.
Kemudian yang kedua, memahami sebetulnya kebutuhan kita ini match atau tidak dengan penghasilan yang kita punya.
Kalau ternyata cocok, ya bagus.
Kalau tidak cocok, maka alternatifnya Anda mau memilih berhemat atau Anda mau memilih untuk menambah penghasilan.

dan yang terakhir menurut saya yang penting banget itu adalah memahami keuntungan kita

Khawatirkan sebetulnya orang nggak paham dengan fasilitas.

Literasi terkait dengan.
Fasilitas fasilitas pinjaman yang mempermudah.
Untuk mendapatkan utang.
Itu masih sangat rendah ya Mbak, terutama untuk.
Begitu, karena kalau di lapangan saya temui.
Itu masih banyak yang kurang.
Paham tentang perhitungannya, makanya.
Suka kadang-kadang kaget gitu.
Kok merasa pinjam sekian loh, kenapa tiba-tiba.
Harus bayarnya sekian atau.
Misalnya ada yang mendapatkan fasilitas.
Fasilitas dari kantor, pinjaman lunak.
Mereka merasa itu adalah bagian dari.
Bonus gitu, bukan suatu kewajiban.
Yang perlu dibayarkan. Iya.
Mbak Prita pasti pernah mendapatkan.
Kasus ya di mana generasi milenial.
Terlibat dengan hutang.
Lalu seperti apa sih Mbak solusinya andai kata mereka
Berhutang, tapi ya tadi mereka.
Literasinya rendah, kemudian juga.
Tidak punya alternatif income tambahan.
Untuk sebagai pelunasan.
Pertama pasti kita akan ajak.
Mereka melakukan evaluasi, Mas Yuda.
Bila mana memang ternyata porsi
Utang masih di bawah 50.
Itu masih bisa dikatakan ya cukup.
Aman lah. Kemudian yang kedua kita lihat.
Adalah cicilannya, bila mana jumlah cicilan.
Dari penghasilan tetapnya dia.
Maka bisa dikategorikan juga risikonya.
Cukup rendah. Lalu yang berikutnya.
Yang kita lihat adalah.
Kalau ternyata kesehatan.
Keuangannya sudah mulai terganggu dengan adanya.
Pinjaman yang mungkin berkelanjutan.
Atau berkepanjangan. Apa sih maksudnya?
Berkepanjangan, kita sebutnya gali lubang.
Tutup lubang. Jadi untuk
Menutup pinjamannya sebelumnya.
Itu dia mengambil pinjaman yang lainnya.
Nah, bila mana Anda sudah mulai masuk nih ke dalam
Kategori itu, maka Anda harus masuk.
Ke konsep yang namanya financial therapy.
Nah, financial therapy ini akan melihat.
Sebetulnya pribadi orang ini seperti apa.
Mengurangi utang atau bahkan.
Melunasinya itu ada dua teknik.
Yang tekniknya kita sebut bola.
Nah, ini akan tergantung terhadap.
Psikologi si orang itu sendiri, Mas.
Karena setiap teknik ini itu yang satu.
Lebih ramah terhadap.
Dia terhadap motivasinya kurang.
Yang satunya lagi lebih bisa memberikan motivasi.
Untuk melunasi, tetapi mungkin.
Perhitungan finansialnya itu.
Berarti psikologi dari.
Si penghutang ini sangat penting.
Ya Mbak untuk memahami bagaimana.
Strategi mereka untuk melakukan pelunasan.
Nah, yang menarik adalah.
Seandainya dirinya sendiri belum mengerti.
Sebenarnya mereka itu jadi.
Shopaholic ataupun mereka berbelanja itu karena apa?
Kadang-kadang orang mungkin karena tadi stres.
Karena faktor sosial, karena kebutuhan.
Legitimasi atau validasi dari sosial media.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Mbak?
Betul, karena akar permasalahan utang itu sendiri.
Sebenarnya adalah sisi.
Kesehatan mental dari si penggunanya gitu.
Asal muasalnya pun dari situ.
Mereka yang tidak memiliki kemampuan untuk delaying gratification.
Apa itu menunda kenikmatan?
Terus dia tidak memiliki kemampuan untuk membuat dirinya dia tuh merasa secure.
Atau dia percaya diri lah dengan apa yang dia punya.
Itu cenderung lebih mudah masuk ke dalam jebakan utang.
Yang untuk konsumtif dibandingkan yang tidak.
Maka penyelesaiannya adalah memahami diri sendiri.
Anda masuknya ke kategori yang mana.
Kemudian yang berikutnya adalah penyelesaiannya.
Jadi kalau udah terlilit utang nih gitu ya.
Itu kita masih mendapatkan, Mas Yuda, fenomena bahwa.
Ya sudah gitu, pada saat saya dapat penghasilan.
Ah, saya masih mau pakai yang lain kan saya juga boleh menikmati hidup.
Dia lupa bahwa dia sudah menikmati hidupnya duluan.
Dan sekarang saatnya membayar.
Jadi kadang-kadang yang punya utang bisa jadi lebih galak.
Daripada yang memberi utang.
Iya, dan bicara mengenai utang nih, Mbak.
Rata-rata kan mereka kalau misalkan ada bunga ya.
Mereka kalau apalagi kalau kartu kredit ya.
Mereka ada cicilan paling rendah ya ataupun apa namanya.
Pembayaran pelunasan sesuai dengan kemampuan gitu.
Yang di dalam artian ada angka nominal yang dinegosiasikan.
Apakah ini sebenarnya jebakan, Mbak?
Mengingat banyak sekali teman-teman ataupun saya juga pernah nih ya, Mbak.
Menyicil dengan paling minim gitu ya.
Nah, bagaimana untuk mengatasi hal ini, Mbak?
Ya, sebetulnya itu balik lagi ke literasi tentang utangnya itu, Mas Yuda.
Karena Anda tadi pun menyebut bahwa ada pembayaran paling minimal.
Untuk melunasi utang.
Kadang-kadang pembayaran minimal itu bahkan belum melunasi utang.
Itu hanya membayarkan bunganya saja.
Jadi konsep literasi terhadap bagaimana perhitungan suku bunga.
Dan bagaimana itu berpengaruh terhadap penurunan dari saldo utang kita.
Itu penting sekali.
Karena kalau Anda tidak paham nih para pemirsa bahwa membayar minimal.
Itu ternyata saldo utangnya tuh belum turun.
Itu hanya menurunkan bunganya saja.
Sebenarnya Anda sebelum pernah membayarkan pokok utang yang Anda pinjam sebelumnya.
Nah, itu yang harus dipahami oleh setiap pengambil pinjaman.
Mbak, ini terakhir mengenai tips ya.
Sebenarnya klise ya, tadi salah satunya sudah di-spill sama Mbak Prita.
Terkait dengan bagaimana kita bisa menunda kenikmatan, lebih cermat dalam mengelola keuangan.
Dan secara psikologi juga kita tahu mana yang menjadi prioritas.
Mana yang kebutuhan tadi ya, kebutuhan apa, tersier.
Ataupun kebutuhan-kebutuhan yang tidak terlalu urgent.
Nah, apa nih Mbak tips yang sederhana yang bisa diterapkan sebelum kebablasan dengan utang, Mbak?
Oke, paling pertama bila mana Anda tidak yakin.
Yakin Anda memiliki kemampuan untuk menunda.
Maka uninstall fasilitas-fasilitas pinjaman yang tanpa agunan.
Dengan demikian, kalaupun Anda akan mengambil fasilitas tersebut.
Itu Anda perlu melalui beberapa tahap dan Anda harus berpikir ulang.
Lalu yang kedua, coba deh Anda lakukan anggaran pembagian rekening itu dibagi tiga.
Coba dulu kelola untuk memberi kenikmatan dengan post playing yang Anda punya.
Jadi tahan diri Anda hanya di angka yang memang Anda mampu.
Dan yang terakhir, bila mana Anda merasa hari ini Anda memiliki saldo utang pinjaman tanpa agunan, data itu semua.
Perlihatkan, ayo faktanya itu dihadapi dan dicari solusinya supaya akhir tahun ini Anda sudah bebas utang konsumtif.
Wah, terima kasih sekali tipsnya sangat bermanfaat buat di luar sana sedang berjibaku nih Mbak ya menghadapi utang-utang yang pastinya membuat stres.
Gaji cuma nempel beberapa jam udah itu ambyar ya karena dibayar untuk semua utang piutang.
Terima kasih untuk waktunya, Mbak, sehat selalu.